Sebanyak 393 calon haji kloter pertama asal DKI Jakarta siap diberangkatkan.
Dari jumlah tersebut, terdapat anggota jemaah calon haji tertua berusia 79 tahun dan termuda berusia 18 tahun.
Dari total 25.800 calon haji tahun ini, sebanyak 393 orang telah berkumpul di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Panitia penyelenggara ibadah haji DKI Jakarta mencatat usia calon haji termuda pada kloter pertama DKI Jakarta berusia 18 tahun.
Sementara calon haji tertua berusia 79 tahun.
Anggota jemaah calon haji termuda adalah Marwah Nur Azizah.
Berangkat bersama keluarganya, Marwah didaftarkan untuk naik haji oleh orang tuanya sejak ia berusia 11 tahun.
Sementara calon haji tertua adalah Kastomo asal Pemalang, Jawa Tengah.
Pria berusia 79 tahun tersebut mendaftar haji sejak 2012.
Orang tua pertama yang apa?
Yang ngurusin semuanya, aku juga nggak tahu kok bisa tiba-tiba kepanggil juga, alhamdulillah kayak gini.
Ya bersyukur aja ya karena ya pertama kali haji juga kayak gini kan.
Daftarnya tahun 2012.
Bulan Februari. Oh, persiapannya apa aja ini, Pak?
Ya persiapannya ya fisik dan mental lah.

udah ada pengiraan

Iya, ternyata dapat angka awal.
Gimana Pak perasaannya?
Ya, alhamdulillah udah dapat dipanggil.